Ada Kang Mus.
Kasih tahu yang di dalam.
Ada Kang Mus.
Terima kasih udah gantiin saya.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Tasik. Semarang. Cirebon.
Saya memang yang ngajak kalian kerja di sini.
Ada kerjaan di kafe, jadi waiter di kafe yang baru buka.
Kalau kalian mau tetap kerja di sini, gak apa-apa.
Kalau kalian mau ikut berhenti juga, gak apa-apa.
Bang Edi nyuruh saya nyiapin uang lebih banyak buat Penny.
Jangan kecewain Penny.
Bang Edi atau Penny?
Kan dia yang nerima uangnya.
Komandan, ada yang mau saya omongin, bisa ketemu?
Di tempat biasa.
Di tempat biasa komandan terima setoran.
Saya sekarang ke sana.
Saya jalan lagi.

Ke pabrik. Emangnya kenapa? Mau tahu aja. Ya, namanya juga anak harus.

Ada Kang Mus.
Itu yang terpenting ya.
Jawabnya nggak usah malu malu atau ragu ragu.
Kalian kan kerja tujuannya memang buat itu.
Biar dapat gaji supaya bisa nafkah buat keluarga.
Tadi Kang Cecep nggak izin sama saya.
Semua kerja lagi.